Untuk membuka bisnis bisa datang dari mana saja.
Seperti dari para pengusaha yang sudah sukses berkumpul dengan teman.
Jalan-jalan, atau bahkan dari kesulitan diri sendiri.
Berawal dari kesulitan menemukan celana panjang yang pas dengan ukuran kakinya.
Seorang pemuda di Bandung, Jawa Barat mengubah kesulitan tersebut.
Menjadi inspirasi bisnis dengan omset ratusan juta rupiah per bulannya.
Karena kesulitan menemukan ukuran celana yang pas dengan kakinya yang panjang.
Pria kelahiran Banyuwangi 7 Agustus 1991 ini harus membuat celana sendiri ke penjahit.
Zulkarnain Agus Rosano mengubah hal tersebut menjadi ide bisnis Awer Zule.
Yang omsetnya mencapai 1 miliar per bulan.
Mas Zul, ini kantor dari Eyewear Zule ya?
Bisa diceritakan nggak apa kegiatan apa yang dilakukan karyawan di sini?
Ya, di sini macam-macam sih.
Di sini ada CS-nya, ada programmernya, ada tim desainnya.
Dan segala macamnya untuk melayani konsumen.
Terus ngeriset desain-desain apa aja yang kita mau keluarin.
Terus website kita diperbaiki terus gimana biar lebih cepat terus.
Oke, sebelum kita lebih lanjut lagi membicarakan kegiatan para karyawan di sini.
Awal dari Eyewear Zula itu seperti apa sih, Mas Zul?
Ya, jadi Awer Juli itu saya mulai 2012 gitu ya.
Dari awalnya saya bangkrut dari bisnis cemilan gitu.
Terus saya mulai lagi dari
Nol, bener-bener sendirian, 0 rupiah.
Kenapa kok bisa sih 0 rupiah?
Karena hanya bermodalkan foto.
Kan kita nggak punya stok, jadi saya hanya jual foto.
Saya datengin teman-teman segala macamnya, saya hanya jual foto.
Orang beli gitu ya, baru saya bikinkan.
Jadi kita awalnya karena dulu masih nggak punya modal apa-apa, fotonya ngambil dari Google.
Dari Google saya kasih ke teman-teman, teman-teman.
Oh, saya mau pengen yang ini, saya pengen warnanya sekian, ukurannya seperti badan saya dan segala macamnya.
Baru saya bawakan ke penjahit.
Gitu, uang di depan.
Nah, terus setiap untung yang saya dapat itu selalu saya keep, nggak pernah saya pakai.
Saya gunakan untuk pengembangan Aware Jule.
Nama Oirzule merupakan gabungan dari panggilan Zulkarnain, Zul, dan Tole.
Yang merupakan anak laki-laki dalam bahasa Banyuwangi.
Karena Zule sudah ada yang menggunakan sebagai brand, maka ditambahkan eyewear sehingga menjadi Eyewear Zule.
Walaupun tidak memiliki.
dan pembangunan eyewear
Pengetahuan di dunia fashion.
Keinginan Zul untuk mengembangkan bisnis yang awalnya hanya menjual celana saja sangatlah besar.
Momentum boyband One Direction yang mempopulerkan celana chino.
Menjadi titik awal kesuksesan bisnis eyewear Zule.
Awal mengerti dari mulai desain celananya itu seperti apa?
Apakah memang lagi-lagi dari googling atau seperti apa?
Kalau awal mulanya banget, saya nggak ngerti.
Jadi benar-benar nggak ngerti dunia clothing itu seperti apa, nggak.
Bahan itu ada apa aja, jahit apa aja nggak ngerti.
Oke, berani terjun ke sini, emang berani aja, modal berani.
Terus saya searching-searching yang lagi tren di 2012 itu apa.
Celana yang berbahan gitu ya, yang lagi One Direction. Ya.
Boy band itu ya?
Iya, merah marun dan segala macam gitu kan. Nah,
Oke, dari situ saya jualan.
Celana-celana yang seperti itu, ngambil dari Google, foto-fotonya juga foto-foto Van Direction itu juga.
nah kita tawar tawar
Nah, kita tawar-tawarkan dan karena emang lagi tren, kenceng tuh yang beli. Gitu.
Karena permintaannya banyak, supply-nya sedikit.
Selain momentum, keunggulan yang ditawarkan Awer Zule pada saat awal memulai bisnis.
Adalah para pelanggan bisa memilih desain, warna, dan ukuran celana.
Yang sesuai dengan selera dan bentuk tubuh masing-masing.
Di bulan pertama, Zul hanya mampu menjual 8 celana saja dengan harga Rp185.000 per potong.
Namun semenjak tren celana chino muncul, pria yang sempat berkuliah di Universitas Padjadjaran.
Hingga semester 7 ini mampu menjual ratusan celana setiap bulannya.
Dengan semakin bertambahnya penjualan, Zul mulai mengembangkan bisnisnya melalui website.
Dengan mengeluarkan dana 5 juta rupiah, Zul membuat website awerzule.com pada awal 2000.
Website milik Zul ini hanya berupa katalog sehingga belum bisa melayani pemesanan pakaian secara khusus.
Baru pada 2015, iwearzule.com mulai berkembang dan bisa melakukan pemesanan pakaian secara khusus.
Selain website, Zul juga mengembangkan bisnisnya melalui sosial media seperti Twitter, Facebook, Instagram, dan lainnya.
Tentunya semua ini tidak dikerjakan sendiri, namun dibantu dengan total
Biasanya yang dilakukan oleh karyawan di sini untuk dari segi teknologinya? Ya, jadi.
Kita pengen mendevelop website Aware Julie itu nggak seperti online shop atau e-commerce lainnya.
Kita ingin memberikan experience yang sangat-sangat beda dengan.
Teknologi itu sangat-sangat luar biasa ya. Saya
Kalau misalkan boleh milih, saya pengennya dulu sekolah teknologi.
karena teknologi itu sangat maju sekali
Website Eyewear Jule harus canggih gitu, karena pabriknya pun canggih.
Segala macamnya. Kita ingin develop.
Bagaimana si user itu benar-benar merasakan kenyamanan saat mengaksesnya dari mobile ataupun dari desktop.
Laptop gitu ya. Dan itu yang terjadi.
Kalau Mas lihat di sosmed, lihat di misalkan di chat kita gitu, konsumen itu ngerasa websitenya keren banget.
Karena kita sangat-sangat memperhatikan user experience-nya.
Karena penjualan Awerzule berdasarkan pesanan, maka desain dari pakaian menjadi hal yang sangat penting.
Baik tidaknya penjualan sebuah produk di dunia fashion.
Sangat ditentukan dari desain yang dikeluarkan sebuah produsen merek pakaian.
Eyewear Zule mengeluarkan desain baru setiap bulan, berbeda dengan produk fashion massal yang desain terbarunya dikeluarkan setiap 3 bulan.
Bisa dijelaskan dari awal seperti apa untuk proses desainnya?
Proses desain itu pasti kita awal lihat tren dulu ya.
Tren di dunia satu, terus kita sesuaikan dengan tren di Indonesia.
Dari sana kita tarik kesimpulan apa yang lagi hype, apa yang lagi naik, apa orang-orang lagi suka.
Contohnya sekarang ini adalah desain ini untuk celana.
Ini list celana kita.
Ada beberapa jeans, kargo.
Kargo juga lagi naik ya.
Ini beberapa saya bikin scratch untuk desain kargo.
Di situ saya desain scratch manual dulu.
Setelah manual saya masukin digital.
Saya bikin bentuk kasarnya dulu.
Untuk kasar serta untuk nanti ada SOP-nya, ukuran segala macam.
Setelah itu kita proofing bareng-bareng nih.
Duduk bareng sama Mas Jules.
Marketing, desain mana yang akan kita keluarin dulu nih.
Oke, kita rapat, proofing, yang mana ini, ini, ini. Setelah proofing, kita bikin sampling.
Setelah kita lihat sampling jadi.
Oh, jadinya karena kan dari visual yang cuman gambar dan sama fisik kan beda.
Iya, biasanya kadang suka ada perbedaan dikit tuh gitu ya.
Ada perbedaan dikit setelah kita dari desain masuk ke sampling, sampling.
Kita duduk bareng lagi nih.
Hasilnya ini oke, masuk ini.
Oke, ACC, fix kita keluarin, baru kita produksi untuk foto.
Setiap bulannya Werzule bisa mengeluarkan 5 desain terbaru.
Proses desain hingga menjadi contoh pakaian yang ditampilkan di websitenya pun membutuhkan waktu yang berbeda-beda.
Tergantung dari inspirasi sang desainer dan juga kebutuhan produk baru yang akan diluncurkan.
Untuk satu desain biasanya ada berapa pilihan customize untuk satu desain biasanya?
Untuk satu desain. Kayak misalnya kita nyebutnya dari jenis ya, misalnya kayak kargo gini.
Kargo kita itu berkembang sih, berkembang terus dari awalnya cuma dua, terus kita masukin lagi karena kargo permintaannya bagus.
Kita juga olah lagi, tambahin lagi, masukin ke.
Sekarang kargo sekitar ada 6 sampai 7 segala macam untuk Chino.
Apalagi Cino yang peminatnya dari awal memang dari Cino ya.
Ya, kita dari awal ya.
Itu sangat banyak.
Desainnya Chino banyak banget.
Di 20 desain.
Oke, tapi saat ini belum memungkinkan ya untuk misalnya kan saat ini ada 4 saya lihat di kargo gitu ya, kantongnya yang di approve gitu.
Tapi misalnya ada customer yang pengen ada desain seperti ini, itu belum memungkinkan untuk saat ini ya?
Saat ini tapi kita akan mengembangkan untuk nanti crowdsourcing ke depannya.
Akan lebih banyak lagi option gitu pilihan ya.
Nah, berarti ini semua sudah yang hijau-hijau ini sudah bisa dilihat di websitenya.
Dipesan juga lewat websitenya.
Tapi juga ada store-nya ya di Bandung ya.
ya ada di jalan jalan prank

jangan lagi ke debatan ready to eltain
sudah digital scale udah balik dahikan
sudah dapat
bahkan kita pasti bisa coba ya deh
Selain bisa melayani pesanan pakaian secara khusus, kelebihan bisnis eyewear Zuli adalah kecepatan.
Pakaian produksi massal secara rata-rata menghabiskan waktu 2 minggu untuk satu jenis pakaian.
Sementara proses pemesanan baju hingga produk jadi di Awer Zule membutuhkan waktu kurang dari 3 hari.
Proses yang cepat ini dinamakan lean process.
Para pemesan Eyewear Zula juga bisa memantau proses jalannya pembuatan pakaian yang dipesan melalui website.
Kalau produksi massal itu dimulai dengan sebuah inventory.
Jadi desainnya itu udah mulai memikirkan beli bahan sebanyak-banyaknya.
Kemudian satu item diproduksi sebanyak-banyaknya.
Sehingga satu pekerja itu akan memproduksi barang yang sama itu bisa ribuan, bisa puluhan ribu.
Padahal customer mungkin butuhnya nggak sebanyak itu.
Untuk Lean, kita beranjak dari desain yang disebut dengan customer centric.
Yaitu adalah
Customer memesan dulu, baru kita bikin.
Jadi dengan perbedaan ini juga prosesnya akan berbeda.
Awer Zule membuka toko di kota Bandung.
Pelanggan yang ingin melihat dan merasakan langsung kualitas bahan, jahitan hingga ke produk jadi Awer Zule.
Bisa langsung membeli dan memesan.

Oke, Mas Zul, ini kita sudah di store-nya ya. Ya.
Di store-nya ada apa aja?
Di tokonya Eyewear Zula ini ada apa aja?
Ya, jadi kita emang ada beberapa sampel jaket-jaket, tapi nggak semua desain dan nggak semua warna.
Karena ini emang untuk agar konsumen bisa ngelihat lah kualitas bahannya.
Lihat kualitas jahitannya gitu. Dan kalaupun emang ada yang dia suka di sini, dia bisa langsung beli.
Hingga saat ini Awer Zule hanya menjual pakaian pria saja.
Zul merasa pasar pakaian busana pria masih sangat besar.
Sehingga untuk beberapa tahun ke depan masih akan fokus menjual busana pria.
Market utama eyewear Zule adalah laki-laki remaja mulai dari umur 17 tahun hingga laki-laki dewasa 30 tahun.
Yang menurut Badan Pusat Statistik berjumlah 30 juta orang.
Walaupun saat ini Awerzule masih fokus pada pakaian pria.
Namun Zul menargetkan pada 2020 mendatang, Eyewear Zule juga akan menjual pakaian untuk perempuan, bahkan anak-anak.
Pengembangan sayap bisnis ini juga didukung oleh para karyawan Eyewear Zule.
Mungkin kita saatnya untuk memperluas audiens gitu.
Mungkin yang asalnya kita seperti karyawan, terus ngampus juga kan, apa namanya.
Mungkin kita apakah ada untuk yang klop gitu.
SMA, atau mungkin juga kalau memang lebih ekstrim kita rangkul juga untuk konsumen-konsumen untuk yang anak kecil kayak gitu.
Fokus utama Eyewear Zule adalah menjual celana chino, jeans, jaket, kemeja, dan kaos.
Baru pada 2015, Eyewear Zule mengembangkan sayap bisnisnya dengan mulai menjual aksesoris.
Seperti tas, topi, hingga gelang.
Rentang harga produk Awer Zule mulai dari Rp250.000.
Oke, ini misalnya saya langsung mau memesan. Ya. Ya.
Oke, kemudian saya mau milih jaket misalnya.
Oke, langsung pilih aja.
Saya pengen jaket yang ini.
Nah, customnya seperti apa?
Nah, kalau untuk jaket Mas bisa custom warna, ukuran, dan hanya prioritas.
Tapi kalau celana dan kemeja bisa custom panjang pendek.
Terus bisa custom potongannya.
Oke, jadi ini warna tadi harusnya bisa dipilih gitu ya?
Oke, kalau kita lihat celana, celana lebih banyak lagi.
Oke, dia langsung berubah ya, warna hitam, kemudian juga kuning. Ya.
Kalau misalkan ganti potongan juga dia akan berubah pendek.
Juga bisa ya. Potongannya.
Oh, oke, ada yang skinny, kemudian juga ada yang reguler.
Oke, ukurannya disesuaikan Udah.
Ada size-nya. Kalau misalkan Mas ke sini bisa custom size.
Oke, nah kalau prioritas?
Jadi orang bisa meminta, jadi standar Awer Juli itu dikirimnya 4 sampai 6 hari.
tapi bisa juga sampai satu sampai dua hari
Sampai 2 hari. 1 sampai 2 hari itu yang ekspresnya.
Untuk mengembangkan bisnisnya, Awerzule menganggarkan dana hingga miliaran rupiah setiap tahunnya pada digital marketing.
Awerzule juga memanfaatkan sosial media untuk memperluas pangsa pasar.
Customer yang langsung datang ke sini gitu, ada perbedaan kelebihannya nggak dibandingkan mereka order langsung dari rumah masing-masing?
Sebenarnya kalau bedanya sih nggak ada jauh-jauh banget ya.
Cuman kalau bedanya ke sini, mereka bisa ngelihat langsung bahannya.
Dari segi customnya ya sama, ini kan website orang bisa beli langsung, sistem customnya sama.
Plus kalau bedanya di sini adalah emas bisa diukurin di sini.
Iya, langsung bisa diukurin. Tapi kalau misalkan belinya online di rumah ya Anda harus mengukur sendiri.
Tidak menggunakan keuntungannya. Jadi
Jadi hanya gaji bulanan saja.
Sampai saat ini ya? Gaji bulanan Sampai saat ini. Karena keuntungannya banyak sekali per tahunnya, tapi tetap kita putar untuk bisnis.
Mengembangkan bisnis karena mimpinya juga sangat besar. Jadi pengorbanannya juga sangat besar.
Oke, Mas Zul, ini di tempat produksinya kita sekarang ya.
Bisa diceritakan dari mulai orderan masuk ke sistemnya Eyewear Zule hingga akhirnya mulai diproduksi itu tahapannya seperti apa?
Jadi setelah konsumen transfer, beli ya, terus dia transfer konfirmasi ke Ewear Jule, nanti bagian CS akan mengkonfirmasi dan akan mengirimnya ke pabrik.
Nanti akan muncul di monitor kita, ada notification-nya, dan bagian print order akan mengeprint.
Print order persatuan piecesnya. Setelah mereka print, nanti akan dilempar ke bagian cutting.
Itu cutting, habis setelah di cutting dipola, habis.
setelah diberikan ke penjahit biasanya nanti akan masuk ke bagian cuttingnya gitu ya
Setelah diberikan ke penjahit, biasanya nanti akan masuk ke bagian finishing. Tapi sebelum di finishing ke QC 1 dulu.
Setelah di finishing, sebelum di steam, dirapihkan, Ya.
Dua. Jadi dua kali.
Ingin memastikan tidak mau ada produk yang cacat sampai ke tangan konsumen gitu istilahnya.
Walaupun masih ada ya gitu, pasti masih ada kesalahan manusia lah gitu.
Nah, setelah itu baru nanti akan di packing, di steam, di finishing dan segala macamnya, baru dikirim.
Dan nomor resinya akan dikasihkan ke konsumen.
Pabrik Awerzule berlokasi di Jalan Marga Mulia nomor 136 Cimahi Utara, Kabupaten Bandung, Jawa Barat.
Saat ini Awer Zule memperkerjakan 40 penjahit yang dibayar 25 hingga 30 ribu rupiah setiap satu pakaian.
Kapasitas pabrik Awerzule saat ini sebanyak 6.000 potong per bulannya.
Masih jauh melebihi pesanan yang rata-rata per bulannya baru mencapai 2 hingga 4 ribu potong pakaian.
Walaupun pemesanan masih jauh di bawah kapasitas produksi.
Omset Awer Zule saat ini sudah berkisar 500 juta hingga 1 miliar rupiah per bulan.
Pria yang memenangkan wirausaha muda mandiri ini berniat tidak akan menambah kapasitas pabrik atau penjahit lagi.
Ke depannya jika kapasitas pabrik tak mampu lagi menampung pesanan,
Maka Eyewear Zule akan memberikan kelebihan pesanan tersebut ke vendor penjahit.
Walaupun nantinya dilempar ke vendor lain.
Zul meyakinkan jika kualitas pakaian yang dihasilkan akan sama dengan yang diproduksi oleh penjahit dari pabrik Eyewear Zule.
Jadi proses QC-nya itu nanti akan kita rekrut banyak QC.

Jadi QC itu dia akan berkeliling ke setiap vendor gitu untuk mengecek apakah si produk itu sesuai dengan standar.

Kasih rating gitu ya, dia kasih pas gitu ya, stiker pas, terus boleh dikirim.
Kalau misalkan tidak sesuai standar, itu tidak boleh dikirim.
Saat ini Awer Zule sedang berinvestasi di bidang teknologi dengan memperkerjakan tim programmer yang dibayar hingga 70.

Itu, Eyewear Zule juga mendapatkan investasi dari angel investor.
Lokal sebesar 1 hingga 2 miliar rupiah pada 2015 untuk bertransformasi dari perusahaan pakaian.
Menjadi perusahaan teknologi yang memiliki komoditas fashion.
Untuk mencapai mimpi tersebut, Zul dan para co-founder juga sedang mencari investor yang tertarik menanamkan modalnya.
Untuk pengembangan infrastruktur teknologi hingga 2 juta dolar Amerika.
Jika didukung dengan teknologi yang mumpuni, pemuda 25 tahun ini optimistis kapasitas produksi Awerzule.
Bisa mencapai 600 ribu potong pakaian setiap bulannya pada 2020 mendatang.
Tidak hanya kapasitas produksi yang bertambah, pada 2017 mendatang Eyewear Zule menargetkan akan meluncurkan aplikasi.
Yang dapat mengukur bentuk badan dari para pelanggannya melalui telepon seluler.
Ke depannya emang kita melihat teknologi taruhlah kayak Snapchat ya, harapannya insya Allah mudah-mudahan dapat dikejar ya.
Jadi modelnya konsumen sendiri gitu ya.
Dengan produk kita gitu ya, kemudian kita foto, tag gitu ya, nanti otomatis menyesuaikan dengan postur tubuhnya konsumen gitu ya.
Bahkan nanti si ukuran badannya gitu ya, kalau kita ukur tuh ya, bisa menyesuaikan gitu ya si bentuknya.
Kalau misalkan lebar berarti lebar nanti bentuknya gitu.
Kesulitan demi kesulitan tidak membuat Zul menyerah, tetapi justru mengajarkan untuk selalu menghasilkan uang.
Gagal di bisnis makanan tidak menyurutkan pria yang sempat diusir dari tempat kosannya karena tidak memiliki uang untuk membayar.
Bangkit kembali membuka bisnis dengan modal 0 rupiah.
Saya lihat juga kan sempat mengalami kegagalan pada saat memulai bisnis zaman kuliah dulu gitu ya, bisnis makanan.
Kemudian akhirnya bisa bangkit lagi, akhirnya bisa memiliki nyali lagi gitu untuk memulai bisnis, tidak kapok dengan pengalaman yang sempat bangkrut itu apa?
Apa yang dilakukan pada saat
Jadi saat bangkrut tuh memang benar-benar pengalaman yang sangat pahit ya.
Kenapa sih pada saat itu, kalau boleh tahu bangkrutnya itu pada saat itu kenapa?
Jadi jual cemilan, habis itu salah manajerial. Oke.
Jadi karena kita berempat, waktu itu kita bikin PT-nya, nah PT-nya ini bubar dan nggak ada yang boleh buka brand itu lagi gitu.
Jadi ya udah kita semua jadi pencar-pencar, kita buka sendiri gitu, istilahnya buka yang lain lah.

Di situ saya minus tuh keuangan.
Dan yang tadinya saya ngekos di Bandung karena saya di Bandung ini kuliah.
Saya nggak punya di kosan karena diusir karena nggak punya duit tadi.
Nah, mau nggak mau saya berpikir untuk cari duit. Oke. Gitu.
Dan mulailah saya membangun bisnis ini gitu.
Saya mulai jualan ke teman-teman dan segala macamnya.
Nah, dari situ saya dari awal emang saya tipe orang yang ingin membesarkan suatu bisnis.
Bukan misalkan bisnis saya untung 10 juta, 10 jutanya saya pakai, saya buat beli HP, saya buat jalan-jalan. Tidak.
Tapi sampai detik ini.
Omset Our Julie sebesar itu, saya tidak menggunakan keuntungan Our Julie sepeser pun.
Saya hanya mendapatkan gaji.
Tidak menggunakan dalam artian?
Tidak menggunakan keuntungannya.
Jadi hanya gaji bulanan saja. Hanya gaji Sampai
hanya gaji bulanan sampai saat ini
Karena keuntungannya banyak sekali per tahunnya, tapi tetap kita putar untuk bisnis, pengembangan bisnis.
Karena mimpinya juga sangat besar.
Jadi pengorbanannya juga sangat besar.
Fokus kepada konsumen menjadi kesuksesan Eyewear Zule.
Filosofi bisnis dari Zulkarnain adalah jangan hanya menjual barang yang konsumen inginkan.
Tapi juga menjual barang yang konsumen butuhkan.
Untuk teman-teman yang mau usaha, saran saya fokus dulu gitu ya.
Bangun mimpinya dulu.
Jangan baru untung 3 juta, 4 juta, pengen jalan-jalan lah gitu, pengen beli HP baru lah gitu.
Develop dulu bisnisnya terus-terusan, develop terus bisnisnya. Jangan
Jangan puas di awal dulu.
Kalau mimpinya sangat besar. Tapi kalau mimpinya hanya, ya saya cuma pengen cari pendapatan 10 juta per bulan.
Ya silahkan aja.
Itu ngomongin visi sebenarnya kan.
Mau sejauh apa?
Kalian mau mengejar mimpi kalian.
Dalam kalimat yang cukup singkat gitu, apa yang Zul bisa gambarkan perjalanan dalam 4 tahun terakhir?
Alhamdulillah selama 4 tahun terakhir ini saya menjalankan Eyewear Jewelry dengan menyenangkan.
Jadi mungkin kalau orang lain lihat, saya menjalankan Ewer Juli dengan mengorbankan banyak hal.
Ya uang, ya waktu saya dengan keluarga, segala macam. Tapi saya menjalani ini dengan asik.
Dan juga kuliah.
Iya, mengorbankan kuliah juga.
Akhirnya drop out gitu. Iya, betul.
Jadi saya mengorbankan, yang kata orang mengorbankan itu bagi saya asik.
Karena saya sangat mencintai apa pun yang saya lakukan di I Were Julie gitu.
Walaupun dalamnya itu nggak enak, tapi bagi saya itu adalah proses yang harus dilewati.
Sampai detik ini pun istilahnya kita juga masih, walaupun saya punya banyak karyawan,
Saya bukan berarti udah bisa duduk-duduk gitu, enggak.
Saya masih kerja 16 sampai 18 jam seminggu.
Oh, gitu istilahnya.
Jadi selama 4 tahun ini petualangan yang mengasyikkan.
Dan saya masih ingin mengharapkan petualangan-petualangan yang terus mengasihkan ke depannya. Gitu.
Dan tidak ada alasan ya itu untuk karena tidak punya modal untuk buka usaha, tidak ada alasan.
Tidak ada alasan, tidak ada
Saya bukan orang yang pintar gitu ya.
Saya sadar saya bukan orang pintar, saya bukan lahir dari anak orang kaya gitu.
Tapi saya bisa sampai sini karena saya cuma punya dua modal.
Modal pertama saya ya kerja keras.
Kedua adalah waktu. Iya.
Ini yang tidak pernah saya sia-siakan.
Waktu dan kerja keras itu sangat-sangat penting bagi saya.
Oke, baik. Terima kasih Zul sudah bisa menjadi kisah inspirasi untuk kita.